Hujan yang mengguyur Jakarta sejak Minggu dini hari hingga siang.
Membuat ruas jalan di perumahan Green Garden Kedoya, Kebun Jeruk, Jakarta Barat.
Kembali tergenang banjir dengan ketinggian air mencapai 30 cm.
Genangan banjir kembali melanda perumahan Green Garden Kedoya Kebun Jeruk, Jakarta Barat.
Warga yang hendak beraktivitas keluar rumah pun terpaksa menerobos genangan air.
Genangan air banjir setinggi 30 cm ini pun masih terlihat pada Minggu siang.
Bahkan air juga meluber ke ruas jalan raya panjang tepat di depan perumahan.
Tim Basarnas pun dikerahkan ke lokasi untuk membantu warga jika ingin dievakuasi keluar rumah.
Guna mengurangi air yang tergenang di lokasi.
Petugas sumber daya air Jakarta Barat mengerahkan dua mesin pompa.
Untuk menyedot air ke saluran air lainnya.
Dibilang nggak banjir nggak mungkin karena ini adalah mangkok. Cuman kita berharap Pemda dengan kemampuan Pemda dan saat ini sedang dikerjakan saluran-salurannya dengan mesin pompa hidup, air cepat hilang.
Sementara itu, puluhan makam di tempat pemakaman umum atau TPU Karet Bivak Tanah Abang, Jakarta.
Pusat tergenang air setinggi 25 cm pada Minggu siang.
Untuk mempercepat proses penyurutan air banjir, sejumlah personel damkar
Berikut satu unit mobil quick response diterjunkan ke lokasi untuk melakukan penyedotan air banjir.
Hingga kini proses penyedotan air masih terus diupayakan petugas damkar.
Sampai area makam benar-benar terbebas dari genangan air.
Disebabkan meluapnya Kali Mookervart. Banjir setinggi 30 cm hingga 1 meter ini tak hanya merendam tempat tinggal, namun juga mengganggu aktivitas warga saat beraktivitas keluar rumah. Namun hingga saat ini warga memilih bertahan di lantai atas rumah sambil menjaga barang pribadi mereka di dalam rumah dibanding harus mengungsi.
Sementara itu, puluhan kendaraan warga yang masih bisa diselamatkan.
Dievakuasi ke tempat yang lebih aman dari genangan.
Warga nggak ngungsi, Pak?
Nggak ada yang pernah mengungsi, Pak. Kenapa, Pak? Karena udah ada pada punya tingkat semua. Oh, pada di atap, Pak.
Paling ada cantuman satu dua doang. Ini ketinggian air udah
Berapa senti, Pak?
Daerah sini ada yang lebih dalam lagi, Pak?
Puluhan rumah di kawasan Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur kembali terendam banjir.
Setinggi 1 meter pada Minggu sore.
Banjir terjadi akibat air kiriman dari kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Hingga menyebabkan aliran Kali Ciliwung meluap dan membanjiri pemukiman warga.
Banjir dengan ketinggian lebih dari 1 meter merendam pemukiman di kawasan Kebon.
Pala, Jatinegara, Jakarta Timur, Minggu sore.
Adanya banjir membuat aktivitas warga terganggu, kendati banjir cukup tinggi.
Namun sejumlah warga lebih memilih bertahan di lantai dua rumah mereka.
Menurut Ketua RT setempat, banjir terjadi akibat air kiriman.
Dari kawasan hulu Sungai Ciliwung hingga menyebabkan aliran Kali Ciliwung meluap.
Dan membanjiri permukiman warga.
Sedikitnya 6 RT di 2 RW di kawasan ini terdampak banjir.
Dan untuk mengetahui informasi terkini dari lokasi banjir,
Sudah ada Rizky Ihtiar Yahya dari Kebonpala, Jakarta Timur.
Rizky, bagaimana kondisi terkini dari kawasan Kebonpala tempat Anda melaporkan?
Apakah sudah surut banjir di sana, Rizky?
Baik Rifana dan juga pemirsa, memang sejak Minggu sore saat ini banjir.
Tinggi 1,5 meter kembali merendam pemukiman warga di kawasan Kebon Pala.
Jatinegara, Jakarta Timur.
Bisa dilihat di belakang saya banjir mulai tampak naik perlahan lahan.
Lantaran kondisi Bendung Katulampa sendiri.
Sudah mencapai level siaga 3 pada siang hari tadi.
Ya, Rizky, apakah tenda-tenda pengungsian sudah dibangun oleh RT dan juga RW setempat?
Serta kelurahan bagi warga yang ingin dievakuasi begitu.
Mengingat Anda tadi mengatakan bahwa air terus naik ketinggiannya, Rizky.
Baik, Rifana, memang meski air cukup tinggi di kawasan ini merendam rumah warga,
Namun sejumlah warga masih tetap bertahan di lantai dua rumah mereka.
Dan petugas sendiri saat ini berupaya membujuk warga yang memang dalam kondisi prioritas.
Seperti lansia dan anak anak balita yang masih berada di dalam rumah.
Mengingat kondisi air semakin meninggi gitu, Rifana.
Jadi untuk saat ini petugas dari kepolisian dalam hari ini Polairut Polda Metro Jaya.
Terhadap warga yang seperti lansia dan juga anak-anak balita. Rifana.
Ya, Rizky, bagaimana kondisi warga di Kebonpala?
Apakah ada yang sakit mengingat ini kita sedang menghadapi
Ataupun di tengah ketidakpastian pandemi COVID-19.
Bagaimana kondisi warga di sana, Rizky?
Ya Rizky, bagaimana kondisi warga di Kebon Pala yang tetap ingin bertahan di rumahnya?
Apakah kemudian ada yang sakit ataupun ada yang sedang melakukan isolasi mandiri?
Di tengah pandemi COVID-19 seperti ini situasinya, Rizky.
Ya, memang di tengah pandemi COVID-19 seperti ini memang tidak ada yang tampak.
Di belakang saya tidak ada penanganan khusus yang dilakukan oleh warga.
Warga yang ingin mengevakuasi dirinya dievakuasi oleh petugas.
Namun warga yang tidak masih bertahan di rumah mereka juga dibiarkan untuk bertahan.
Kendati begitu, petugas dari kepolisian menyiagakan satu unit perahu karet.
Untuk melakukan evakuasi sewaktu waktu warga membutuhkan proses evakuasi.
Ya Rizky, bagaimana kebutuhan logistik warga yang tetap bertahan di rumahnya?
Karena kan kesulitan sekali pastinya untuk mendapatkan ataupun memenuhi kebutuhan logistik.
Di saat mereka harus bertahan dari banjir yang cukup tinggi, Rizky?
Ya, memang sampai saat ini Rifana, warga sendiri mengandalkan perahu karet yang disediakan petugas.
Untuk akses mereka keluar masuk rumah, dan juga sejumlah warga juga memang.
Ada yang nekat menerobos tingginya air banjir untuk dapat keluar rumah.
Demi mendapatkan logistik yang mungkin mereka beli di tempat yang tidak terdampak banjir.
Ya, Rizky, terakhir apakah sudah ada upaya dari Pemprov DKI Jakarta dan juga kelurahan dari Kebon Pala
Untuk segera menyurutkan air banjir di sana, Rizky?
Upaya penyurutan air sendiri tampak di belakang saya memang belum ada upaya penyurutan.
Karena memang di kawasan ini kali terbilang cukup rendah.
Lantaran memang kawasan Kebon Pala ini belum tersentuh normalisasi.
Ciliwung. Tidak seperti di kawasan Kampung Pulo yang memang sudah saat ini sudah rampung proses normalisasinya.
Namun di kawasan Kebon Pala sendiri, kali sendiri di kawasan ini masih terbilang cukup datar dan rendah gitu.
Jadi untuk saat ini penanganan hanya dilakukan dikhususkan untuk proses evakuasi warga yang berada
Yang masih berada di dalam rumahnya.
Baik, terima kasih Rizky Itiar Yahya, jurnalis Transmedia atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.